Pallubasa memiliki sejarah panjang sebagai hidangan yang bertahan hingga kini.
Dulu, Pallubasa hanya bisa dinikmati oleh keluarga kerajaan.
Karena menggunakan daging yang harganya cukup mahal.
Namun seiring perkembangan zaman, palubasa berubah menjadi makanan rakyat.
Nah, ini dia palu basah khas Makassar.
Nah, sesuai namanya, dalam bahasa Makassar, Pallubasa artinya palu itu makanan.
Basah artinya basah, artinya palubasa makanan berkuah.
Nah, ini dia.
Biasanya memang kuahnya dari Pallubasa ini lebih kecoklatan, lebih kental, dan ada kuning telur mentah.
Jadi kita makan nih harus diaduk dulu.
Dan pelengkapnya ini ada sambal.
Jeruk nipis, kacang, dan juga ini dia nih paling penting, serundeng.
Seperti apa rasanya? Saya mau nyobain dulu.
Cara penyajiannya terbilang sederhana.
Cukup disajikan dengan nasi putih hangat serta kuning telur di atas kuahnya.
Palu basah menjadi hidangan utama yang sayang untuk dilewatkan.
Jangan lupa menambahkan jeruk nipis serta serundeng agar semakin nikmat.
Kalau untuk rasanya kan ini khas Makassar ya.
Jadi sudah pasti enak.
Pokoknya ngangenin lah kalau nggak makan.
Bergeser sedikit dari Jalan Serigala, Kota Makassar, tempat saya makan palubasa.
Saya langsung menuju ke Jalan Andalas.
Di warung ini saya akan mencicipi es palu butung.
Nah, kalau tadi saya udah kenyang makan palu basah.
Saatnya saya mau menyantap dessert khas Makassar.
Udah tahu dong apa ya?
Es Palu Butung yang memang jadi minuman yang khas banget Makassar.
Pas banget nih, seger-seger di siang hari yang cukup panas di Makassar.
Campuran pisang raja dan kuah santan yang kental sangat cocok dan memanjakan lidah saya di suapan pertama.
Semangkuk es palu butung dibanderol dengan harga Rp27.000 saja.
Nah, bagaimana? Kedua hidangan tersebut cukup menggoda, bukan?
Jangan lupa mencoba keduanya ketika berkunjung ke Kota Makassar ya.
Priscila Dauhan, Kurnia Yuniarwan, Makassar, Sulawesi Selatan.